Sebuah benda misterius yang jatuh mengenai atap kandang sapi di Pulau Gili Raja, Sumenep.
Membuat heboh warga sekitar.
Warga mengira benda misterius tersebut merupakan serpihan pesawat terbang yang jatuh di Selat Madura.
Warga desa Lombang, Pulau Gili Raja Sumenep digemparkan dengan jatuhnya sebuah benda misterius dari udara.
Mirip silinder yang diselubungi partikel seperti fiber warna hitam.
Benda tersebut jatuh mengenai sebuah kandang sapi milik warga.
Sebelum jatuh, warga juga mengaku sempat mendengar bunyi ledakan berkali-kali di udara.
Ledakan itu membuat warga berhampuran mendatangi lokasi jatuhnya benda.
Tidak hanya warga sekitar, peristiwa ini juga membuat heboh di media sosial.
Benda yang jatuh itu dianggap sebagai bagian badan pesawat yang jatuh dari udara.
Hal ini dibumbui dengan warga yang mengaku melihat benda mirip pesawat jatuh ke laut sisi selatan di Pulau Gili Raja.
Jadi sekitar jam 10 pagi tadi ada ledakan di udara.
Kemudian ada sebagian masyarakat melihat ada benda jatuh dari atas meluncur ke laut.
Kemudian tepatnya di Dusun Taman, Desa Lombeng, Kecamatan Gili Genting, Kepulauan Gili Raja.
Ditemukan juga benda jatuh pas tepat di atas kandang hewan.
Benda misterius itu memiliki panjang 1 meter 40 cm, kemudian berdiameter sekitar 60 cm.
Terdapat pula poros di tengah seperti aluminium dan ada bekas seperti lelehan.
sementara sampai sekarang petugas juga belum mencari penyelidikan
Belum bisa memastikan benda apa tersebut dan harus dilakukan pemeriksaan terlebih dahulu.
Meskipun masih belum diketahui identitas benda ini, tetapi Airnav Indonesia Bandara Juanda Sidoarjo.
Membantah benda itu adalah komponen atau bagian dari pesawat yang jatuh.
Dalam catatan.
Airnav, pesawat jenis perintis yang biasa melakukan penerbangan di jalur Madura.
Masih terparkir di apron terminal Bandara Juanda saat benda itu ditemukan warga.
Jadi nggak ada benda itu, tidak tahu apa bentuknya.
Tetapi yang jelas penerbangan sampai siang ini jam 13 belum ada di Sumenep penerbangan.
Karena pesawatnya masih ada di Surabaya, yang direncanakan 13.30 WIB ini baru akan berangkat ke Sumenep.
Rencananya hari ini benda tersebut akan dibawa ke kota Sumeneb.
Di sana sejumlah ahli termasuk petugas Airnav juga akan mengidentifikasi benda ini.